riana baru aja kasih kamu uang
Pula kamu tuh nggak bisa hidup sendiri, tahu nggak? Buktinya apa? Lihat aja coba. Dari kemarin-kemarin kamu tuh selalu nginep di hotel. Ya nggak heran uang kamu habis. Padahal Mariana baru aja kasih kamu uang. Pokoknya dengan uang hasil
Hasil jual perhiasan ini.
Aku harus bisa ngehidupin Cantik.
Aku nggak boleh minta sama Ana.
Aku harus bisa hidup sendiri.
Kalau aku nggak mau Edo nemuin aku.
Pokoknya kita nggak boleh pisah lagi ya, sayang.
Biarin aja Edo ngerasain karmanya.
Karena dia udah sia-siain kita waktu dulu.
Aku berangkat dulu ya, Mila.
Kalau nggak salah.
Kamila mendengar Kak Fadil teriak.
Kira-kira sekitar jam 3-an.
Tolong kasih tahu Kamila, Van.
Kenapa, Kak Fadil?
Apakah Fadil mimpi buruk?
Kak Fadil mimpi apa? Oh.
Aku mimpi buruk.
Tapi ya udahlah, itu cuma mimpi kok.
Ya udah, aku berangkat dulu ya, Mila.
Kalau mau memperbaiki hubungan, mulailah dari hal-hal kecil.
Mungkin menurut kamu cium kening itu hal yang sepele.
Tapi itu sangat berarti.
Jadi mulai sekarang,
Kamu harus biasakan lagi mencium kening istri.
Kamu sebelum kamu pergi.
Supaya hubungan kalian harmonis lagi.
Masa mesti Eyang ajarin?
Kalau lama kayak gini bisa terlambat nanti ke kliniknya.
Nggak perlu, Kak.
Kak Fadil berangkat aja.
Kamila dan Kak Fadil memang sedang berusaha untuk mengembalikan cinta kami.
Tapi tidak perlu memaksa untuk melakukan hal yang tidak ingin dilakukan.
Kalau memang Kak Fadil tidak ingin mencium kening Kamila, ya udah nggak apa-apa.
Udah mendingan sekarang Kak Fadil berangkat aja.
Ayo berangkat, Kak Fadil, nanti terlambat loh.
Udah Mila, aku berangkat dulu.
Mah, barusan dengar nggak suara apa?
Iya, Papa juga dengar.
Suara siapa ya?
Itu jangan-jangan Taufan lagi.
Iya benar, itu suara Taufan.
Iya, Ma, itu suara Kak Taufan, Ma.
Udah sadar, Nak.
Anak kita udah sadar.
Anak kakak kamu udah sadar.
Kamu sudah sadar.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih kau telah selamatkan anak kami.
Kakak mau Ana ambilin apa?
Biar Ana ambilin kalau kakak mau.
Biar Ana ambilin ya.
Atau kamu mau yang lain?
Ini.
Ini di mana?
Kamu di rumah papa dan mama.

Kamu mengalami kecelakaan di villa kita di puncak.
Jadi sekarang kamu harus menjalani perawatan ekstra seperti ini, Nak.
Iya sayang, kamu mengalami kecelakaan.
Kamu jatuh dari lantai dua.
Ya Mila kenapa? Dada kamu sakit?
Sepertinya begitu ya.
Tapi nggak tahu kenapa, ini bukan seperti biasanya.
Kali ini dada Kamila deg-degan.
Deg-degan? Deg-degan kenapa, sayang?
Mila merasa seperti ada sesuatu yang baik, Ma.
Dan sepertinya ada sesuatu yang akan membuat Kamila bahagia. Bahagia?
Udah sayang, kamu tenang dulu ya.
Udah, kamu gak usah bicarain Kamila dulu.
Biar Mama sekarang panggil dokter untuk periksa kamu ya, sayang ya.
Kenapa dia nggak ada di sini?
Ya jelas dong Kamila nggak ada di sini.
Kamila kan ada di rumahnya.
Iya sayang, kamu gak usah pikirin Kamila dulu ya.
Karena.